Aku kangen banget sama papa ya Allah.
Kita telepon siapa lagi ya, Pak? Udah.
Papa rasa udah.
Udah semua ya.
Keluarga dekat aja.
Aku boleh telepon.
Satu orang lagi.
Ada apa ya?
Apa kabar, Bu?
Ada apa, Bu?
Supaya cepat sembuh, Bu.
Saya ikut prihatin atas apa yang menimpa Pak Aldebaran.
Kami di sini semua pasti akan mendoakan, Bu.
Agar Pak Aldebaran cepat siuman dan pulih.
Terima kasih banyak ya Bu atas bantuannya.
Bu Andin yang kuat ya.
Allah akan melindungi Pak Aldebaran.
Ya, amin. Ya udah, Bu.
ya udah bu
Ingin menyampaikan itu aja.
Kalian semua kenal sama Om Aldebaran kan?
Sekarang ini Om Al sedang sakit.
Jadi nanti setelah sholat maghrib.
Kita sama-sama doain ya.
Ayo sekarang buka puasa dulu ya.
Makan.
Mas Al galak, jutek.
Tapi hati.
Ya Allah, Kiki ndak pernah dendam.
Biarin aja Mas Al marah-marah.
Asal Mas Al selalu ada di rumah ini bersama-sama kami semua ya Allah.
Ya Allah, jangan biarkan Pak Bos pergi ya Allah.
Dia orang baik. Biarkan dia tetap menebar kebaikannya di dunia ini, ya Allah.
Hamba mohon sadarkanlah dia ya Allah.
Ya Allah ya Rabbi, Uya juga nunggu Pak Bos pulang ya Allah.
Biarpun Pak Bos galak, Pak Bos selalu peduli sama keluarganya Uya.
Semoga Pak Bos cepat sadar, cepat sembuh. La ilaha.
Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, biarpun masalah demi masalah datang di antara kami.
Tapi hamba mohon, berikanlah dia kesempatan.
Agar dia bisa kembali berbahagia dengan keluarganya, ya Allah.
Hanya Engkaulah yang Maha Mendengar permohonan kami.
Kami letakkan semua doa kami padamu ya Allah.
Kabulkanlah doa umatmu yang tidak sempurna ini.
Semoga Pak Aldebaran cepat sadar dan kembali pulang dalam keadaan sehat pada keluarganya.
Ya Allah, aku mau terus sama Papa.
Aku kangen banget sama Papa ya Allah.